Segera bersiaplah Dinda. Karena seluruh rakyat Pajajaran dan seluruh yang ada di istana ini sudah merindukan kehadiranmu kembali.

Kumpulkan seluruh rakyat Pajajaran di alun-alun istana.
Aku akan memberitahu kepada mereka semua.
Jika putraku Walang Sungsang masih hidup.
Dan aku sendiri yang akan mengumumkan.
Sandika Gusti Prabu.
Untuk sementara waktu.
Sebaiknya kau tinggal di rumahku dulu.
Sampai situasinya aman.
Tapi untuk apa kita berdiam diri di sini?
Tanpa mengetahui bagaimana keadaan Anggini sekarang.
Bersembunyi di rumahku saja.

Raden Surawisesa dan kawan-kawannya.
Tidak akan menyangka kita ada di sini.
Mereka pasti mengira.
Kamu telah kembali ke Pajajaran.
Pikirkan keselamatanmu dulu.
Ilmu kanuraganmu tidak bisa digunakan sepenuhnya.
Aku bisa bertemu dengan Ki Aman dan Ki Amin.
Dan bisa pulang bersama mereka.
Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya aku.
Dinda tidak perlu bersikap seperti ini.
Bagaimanapun Dinda adalah seorang ratu.
Dan tidak lama lagi.
Kanda akan memulihkan posisimu.
Sebagai ratu di Pajajaran ini.
Kanda sangat merindukan.
Dan Kanda sangat berbahagia.
Dinda bisa kembali lagi ke istana.
Seperti halnya Kanda berbahagia.
Karena ternyata putra kita.
Iya, Kakanda.
Dinda pun sangat merindukan Kakanda.
Saat jatuh ke jurang.
Karena terkena pukulan Nyi Rompang.
Dinda merasa sangat ketakutan.
Dinda takut kehilangan Kakanda.
Rasa takut itu melebihi rasa takut akan kematian.
Hilangkan rasa takut.
Karena Dinda tidak akan pernah kehilangan Kanda.
Rasa cinta dari Kanda.
Perempuan jahat itu masih hidup, Kakanda.
Dia menyamar menjadi Dinda lagi.
Dan menggantikan posisi Dinda.
Di sisi Kakanda.
Itu tidak akan pernah terjadi lagi.
Aku
Dia bisa merubah wajah.
Namun Kanda.
Tidak hanya mengenalmu dari wajahmu.
Adalah belahan jiwa Kanda.
Terima kasih, Kakanda.
Karena seluruh rakyat Pajajaran.
Dan seluruh yang ada di istana ini.
Sudah merindukan kehadiranmu.
Aku